Dan saat ini di studio kami juga sudah hadir pandit sepak bola Jalu Wirajati untuk memprediksi seperti apa jalannya pertarungan di fase grup Piala Dunia 2000.
Selamat datang Kang Jalu.
Baik, kita lihat dulu ya.
Ini sekilas terlebih dahulu mengenai seluruh tim yang akan masuk ke fase grup.
Kalau kita perhatikan sekilas di sini, Kang Jalu matanya tertuju ke grup mana nih yang bisa dikatakan semi neraka lah gitu.
Kalau sebenarnya saya melihat dari grup E sih ya, karena Walaupun Brasil kita tahu sebagai juara 5 kali, tapi Swiss, Costa Rica dan Serbia ini seperti apa namanya kuda hitam bagi tim Selecao. Grup E ya.
Berarti akan siap mengguncang konstelasi Brasil di sini ya.
Baik, kita juga akan lihat lebih detail lagi dengan grup A. Di grup A sendiri kan Uruguay menjadi unggulan juga bersama Rusia. Anda melihat seperti apa jalannya pertandingan di grup A ini? Ada Rusia dan Uruguay di sini.
Ini hal yang paling menarik bahwa sebenarnya kalau jika memang kita merujuk pada ranking FIFA.
Rusia ini ada justru ada yang berada menjadi tim terlemah.

Ini peringkat kalau urutan Uruguay, Mesir, Arab Saudi, baru Rusia. Ini ada 63, Rusia 65. Ini kan menjadi hal yang sangat menarik.
Apakah Rusia akan mengikuti jejak Afrika Selatan pada 2010 sebagai satu-satunya tuan rumah sejauh ini yang gagal melangkah dari fase grup?
Apalagi kalau saya melihat bahwa Arab Saudi mungkin bisa sebagai tim yang paling dikerdilkan peluangnya.
Tapi Mesir ini punya kans untuk membuat kejutan.
Namun saya rasa Rusia dengan dukungan publik yang begitu besar, kemudian juga dia tidak ingin mengecewakan, pasti akan bisa lolos bersama Uruguay.
Akan bisa lolos ya, karena faktor takut malu sebagai tuan rumah kali ya. Betul.
Kita lihat selanjutnya, grup berikutnya, grup B.
Pasti ya siapa lagi kalau bukan kedua tim ini ya. Bagaimana Anda melihat kans keduanya?
Ya, kalau saya melihat Portugal memang sebagai unggulan utama ya, karena memang secara ranking FIFA.
Tapi menurut saya Spanyol setelah di bawah Lopetegui ini bermain lebih bagus.
Menemukan kembali hitahnya.
Ini juga ada yang menarik bahwa sebenarnya dari Portugal ini Cristiano Ronaldo ini punya rekor yang sangat minim ketika menghadapi Spanyol.
Yang pertama Spanyol itu adalah menghadapi rekan-rekannya yang dihadapi di La Liga.
Tentu karakter permainan Ronaldo sudah diketahui oleh mereka.
Kemudian yang kedua adalah Ronaldo dari 4 pertemuan melawan Spanyol belum pernah sekalipun mencetak gol.
Padahal Ronaldo adalah tumpuan utama dari timnas Portugal.
Jadi saya rasa dengan fakta seperti ini.
Kata lain berarti Spanyol bisa juara grup B.
Baik, kita beralih ke selanjutnya ya.
Kita lihat juga di sini sepertinya juga Prancis ya.
Dan juga mungkin Peru.
Tapi kalau kita perhatikan bagaimana sih?
Ini kalau saya melihat bahwa ini sebagai grup yang paling ringan dibandingkan grup lainnya.
Maksudnya grup paling ringan bagi tim unggulan dibandingkan 7 grup lainnya.
Dalam artian ini Prancis paling superior.
Paling aman dalam kalau.
Secara di atas kertas karena.
Kita lihat Australia, Peru, dan Denmark.
Mereka melangkah ke Rusia 2018 dengan status sebagai tim yang lolos dari playoff.
Berarti dari segi kualitas mereka pasti ada di bawah lawan-lawannya.
Nah, ini menjadi sangat menarik.
Tapi kita lihat Peru ini setelah 36 tahun ya baru akan kembali lolos.
Tentu ada semangat yang luar biasa dari Peru.
Apalagi ini ingin membuktikan bahwa mereka pantas.
Walaupun apa yang terjadi gonjang-ganjing di negaranya.
Peru pasti ingin membuat kejutan untuk membuat rakyatnya bangga akan timnas sepak bola mereka.
Tapi terkait mengenai Peru ini juga kan selama ini mungkin ya.
Saya nggak tahu juga.
Mungkin harapan ini ya bagi fans Italia ya.
Masih mencoba mengais-ngais harapan begitu.
Katanya mungkin Italia bakal menggantikan Peru.
Terlepas dari gejolak sepak bola di negara mereka.
nah sekarang gejolak sepak bola
Oke lah 36 tahun ya mereka tidak pernah. Kita
Kita lihat bahwa di Peru menjelang playoff kedua melawan Selandia Baru.
Antusiasme warga Peru begitu luar biasa.
Bayangkan ketika pemerintah campur tangan kemudian timnas Peru sampai di ban.
Untuk tidak tampil di Piala.
terus di perusahaan
Ini bukan hanya gejolak sepak bola.
Akan timbul gejolak sosial.
Tentu ini yang tidak diinginkan oleh pemerintah di sana.
Berarti dengan kata lain kita katakan sekali lagi Ciao Italia ya.
Nggak mungkin lagi ya, baik.
Kita beralih ke selanjutnya.
Bagaimana dengan grup D?
Ada Argentina di sana.
Anda melihat apakah Kroasia juga cukup mampu?
Ini bayangkan saja ini Argentina.
Ini bertemu Kroasia udah 5 kali.
Dalam fase grup Piala Dunia.
Terus kemudian rekor melawan Nigeria pun ini tak.
Apa, sorry, bukan ini.
Maksudnya Nigeria bertemu 5 kali.
Nigeria memang dalam tiga pertemuan melawan Argentina di Piala Dunia selalu kalah.
Tapi selalu kalah dengan skor yang sangat tipis.
Ini artinya bahwa Nigeria ini punya kans untuk membuat kejutan.
sebenarnya untuk menjadi penghambat
Kemudian kita tahu Islandia sebagai kekuatan baru di sepak bola Eropa.
Ibu kota Argentina.
Tentu kita tidak bisa memungkiri bahwa penampilan mereka di Piala Eropa 2016 lalu begitu luar biasa.
Namun kalau saya melihat Argentina dan Kroasia akan punya kans lebih besar untuk lolos dari grup D.
Argentina dan Kroasia ya.
Baik, kita akan melihat.
Bisa dikatakan ini salah satu grup yang cukup ketat.
Seperti persaingannya dari sejumlah grup.
walaupun saya mungkin agak sering tidak setuju
Kalau kita melihat memang sepertinya Brazil masih terlalu superior di sini.
Bagaimana juga dengan Swiss yang bisa dikatakan kuda hitam juga ya di grup ini?
Serbia juga sama seperti Argentina.
bahwa brazil dan serbia ini sudah bertemu lima kali di piala dunia
Ketika menghadapi Melawan Serbia.
Dari 8 pertemuan hanya menang 3 kali.
Itu artinya apa?
Dua tim ini punya kans untuk mengejutkan Brasil.
Sementara Costa Rica kita tahu sejak Piala Dunia 2014 selalu membuat kejutan.
Tapi saya rasa Costa Rica menjadi tim yang paling lemah di grup ini.
Kans untuk lolos menurut saya antara Brasil dan Swiss.
Serbia gimana hasil melawan pertandingan melawan Swiss.
Antara Brasil atau Swiss ya.
Brasil mungkin tetap akan juara grup ya.
Juara grup. Berarti yang mendampingi ialah tadi dua ini.
Kalau tidak Swiss.
Tapi langkah Brasil tidak akan semudah dibayangkan.
Baik, angka Brazil tidak akan mudah dibayangkan.
Selanjutnya kita beralih ke grup F.
Ini kan pasti kayaknya udah siapa lagi?
Saya tuh.
Bagaimana dengan yang lainnya? Siapa mungkin yang akan mendampingi tim ini?
Kalau kita melihat bahwa Swedia dalam melangkah ke Piala Dunia ini menghadapi para finalis pernah finalis Piala Dunia.
Saya rasa mereka punya kans untuk lolos.
Tapi jangan salah bahwa Meksiko dan Korea Selatan ini ketika berhadapan dengan Jerman begitu tampil luar biasa.
Jerman beberapa kali dibuat kesulitan oleh dua tim ini.
Jadi walaupun Jerman sebagai unggulan utama, hasil Jerman melawan Meksiko dan Korea Selatan akan berpengaruh terhadap siapa yang akan menjadi pendamping mereka.
Apakah Meksiko maupun ataupun Swedia.
Kalau saya memilih, kenapa saya memilih Swedia?
Meksiko dalam beberapa turnamen terakhir, mereka tampil luar biasa di fase grup.
Tapi kemudian di putaran.
Tapi kemudian di putaran final sedikit melempem.
Karena itulah mengapa saya menjagokan Swedia sebagai pendamping Jerman dari grup F.
Berarti kalau Kang Jalu melihat Jerman dan Swedia ya yang akan lolos dari grup F.
Sepertinya seperti itu ya prediksinya ya.
Oke, kita beralih lagi ke selanjutnya, grup berikutnya.
Ini menarik ialah dua negara ini.
Belgia dan Inggris.
Kita tahu ada nama-nama pemain penting di sana yang ada Belgia, tapi mereka bermain di Inggris.
Bagaimana ini persaingannya?
Ini persaingan antara karyawan sama apa perusahaan.
Ya, Inggris memang tampil luar biasa di fase kualifikasi.
Tapi kita tahulah Inggris dalam beberapa tahun terakhir juga selalu luar biasa di kualifikasi.
Tapi sedikit kendor ketika putaran final.
Namun melihat lawan Panama dan Tunisia, saya rasa Inggris dan Belgia tetap punya kans untuk lolos lebih besar.
Saya lebih menjagokan Inggris menjadi juara grup ketimbang Belgia karena apa?
Secara kemampuan Belgia ini tidak memiliki karakter pelatih yang kuat.
Memang Inggris pun demikian.
Tapi dari lihat dari penampilan saat ini, Inggris saya rasa ketika putaran final akan lebih siap dibandingkan Belgia.
Baik, sepertinya Inggris yang akan menjadi juara grup, selanjutnya Belgia ya.
Dua lainnya ini penghibur sepertinya.
Sebagai hiburan, tapi setidaknya sudah luar biasa bagi Panama yang menjalani debut ya.
Ini setidaknya mendukungnya dari warga negara dari negara mereka sendiri ya.
Tetap ada yang mendukung lah dalam mereka.
Baik, kita beralih ke selanjutnya, grup terakhir ini.
Grup H ini hampir semua kan punya pemain yang pemain kunci.
Ada Lewandowski, ada Mane, ada sana ada.
James Rodriguez dan juga ada Kagawa.
Anda melihat bagaimana sih persaingan di antara keempat negara ini?
Ini satu-satunya grup yang tidak diisi oleh mantan juara dunia ya. Iya.
Tidak ada satupun.
Dan ini juga grup yang berisikan dari 4 kontinen berbeda.
Ini menurut saya justru ini yang bisa dikatakan grup neraka.
Karena kita tidak tahu siapa yang akan lolos dari grup-grup ini.
Karena kita tahu Polandia, Senegal, Kolombia.
Dan Jepang punya potensi untuk membuat kejutan.
Polandia oke mengandalkan Lewandowski.
Tapi kita lihat Senegal juga ada Sadio Mane yang luar biasa.
Kolombia sempat membuat kejutan di
Tapi James Rodriguez mengalami penurunan performa.
Ini akan sangat berpengaruh.
Apakah James Rodriguez maupun Falcao bisa bermain lebih baik di level timnas atau dibandingkan negaranya.
Jepang walaupun kita tahu sekarang tidak seperti eranya Hidetoshi Nakata.
Shinsuke Nakamura, tetap akan semangat samurai mereka bisa membuat kejutan. Baik.
Saya yang agak abu-abu untuk menerawang grup ini.
Karena memang semua kans itu punya sama besar.
Tapi kalaupun harus dimilih, kita tetap harus mau tahu nih Kang Jalu.
Nomor satu, nomor duanya kira-kira siapa?
Kalau saya sih berharap Jepang lolos ya karena sebagai wakil Asia.
Tapi saya rasa Senegal dan Polandia punya kans besar untuk bisa lolos dari grup H.
Baik, Jepang ya dan tadi Senegal ya.
Senegal dan Polandia saya rasa.
Oh, Senegal dan Polandia, tapi berharap Jepang.
Karena bola adalah teman ya.
Ada Tsubasa mungkin juga di sana.
Ya Kang Jalu, terima kasih banyak.
Jadi kalau kita perhatikan memang sepertinya tim saat ini tidak ada yang bisa dikatakan benar-benar grup neraka.
Tapi mungkin ini juga menjadi persaingan yang lebih fair begitu.
Tapi ya bukan hanya itu.
Ini berarti membuktikan bahwa sebenarnya perkembangan sepak bola dunia semakin bagus, semakin merata.
Ya kita lihat dari Piala Eropa 2016 lah.
Bayangkan saja Wales dan Islandia bisa melangkah jauh hingga perempat final dan semifinal.
Tentu hal ini FIFA tentu berharap bahwa negara-negara yang asalnya hanya menjadi kasta kelas 2 akan sedikit terkerek lah.
Ya mungkin tidak level 1 tapi level 1,5 dulu lah.
Baik, itu juga sepertinya memberikan harapan bagi Indonesia ya.
walaupun saat ini indonesia belum pernah di kalahkan brazil belum pernah di kalahkan jerman ya

Tahun 2030.
Kita benar jadi tuan rumah. Baik, Kang Jalu, terima kasih ya.
Prediksinya.